Inilah rekaman video amatir saat terjadinya aksi kekerasan yang dilakukan AR.
Terhadap anak kandungnya yang masih berusia 7 tahun.
Meski sang anak memberontak dan berusaha melawan,
Namun pria 45 tahun ini tidak menghentikan aksi brutalnya.
Peristiwa KDRT di Desa Sukamaju, Kecamatan Tanjung Tiram, Batubara, Sumatera Utara.
Pada Kamis 2 Mei lalu ini terungkap setelah viral di media sosial.
Nenek korban yang ditemui Selasa siang mengatakan kekerasan tersebut terjadi di rumahnya.
AR emosi karena korban menolak diajak pulang ke rumah.
Petugas dari Polsek Labuhan Ruku bersama perangkat desa langsung turun ke lokasi kejadian.
Sementara kami dapatkan informasi adanya ketidakharmonisan saja.
Hubungan antara suami istri yang terakhirnya melibatkan anaknya sebagai korban.
Akibat terbakar cemburu, IP warga desa Mongolato, Kabupaten Gorontalo.
Tega membacok istrinya sendiri hingga tewas pada Senin malam.
Peristiwa ini terjadi di rumah kontrakan tempat tinggal keduanya.
Dan dilakukan di depan anak mereka yang masih balita.
Hasil autopsi di Rumah Sakit Dunda Limboto Selasa sore.
Korban yang berusia 29 tahun mengalami luka di sekujur tubuhnya.
Akibat tusukan benda tajam.
Dari hasil pemeriksaan polisi, pembunuhan dilatar belakangi kecemburuan pelaku.
Yang menduga sang istri selingkuh dengan pria lain melalui media sosial.
Dari hasil keterangan tersangka sendiri yang mana si tersangka sampaikan ada rasa cemburu.
Karena korban ini sering bermain media sosial.
Dan handphonenya tidak boleh dipegang oleh istrinya, suaminya.
Usai menyerahkan diri, pelaku kini ditahan di Mapolres Gorontalo untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Tim Liputan CNN Indonesia.